Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno merasa kaget sekaligus prihatin terkait operasi tangkap tangan KPK.
Yang menjerat Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahur Muzi.
Hal ini disampaikan oleh Sandiaga Uno usai menghadiri rapat konsolidasi juru kampanye nasional pada Jumat malam di salah satu hotel di bilangan Jakarta Pusat.
Sandi merasa kaget mendengar kabar Romahur Muzi yang terjaring OTT KPK pada Jumat pagi di Jawa Timur.
Sandi juga merasa prihatin atas OTT ini karena dia menilai ini merupakan ujian pada politisi muda.
Bagi Sandi, OTT terhadap Romahur Muzi merupakan masalah besar yang melebihi Pilpres.
Selain itu, Sandi meminta anggota BPN untuk tidak terlalu banyak berkomentar terkait kasus ini.
Dan saya ingin tidak berkomentar akan menambah kekisruhan.
Ini menunggu KPK bekerja. Tapi saya ingin menyampaikan keprihatinan secara pribadi dan
Ini adalah sebuah ujian.